Arah Bantar Gebang ke Cileungsi, tolong.
Rekaman video ini memperlihatkan kecelakaan antara truk kontainer pembawa palet.
Yang menabrak truk sampah milik Pemprov DKI Jakarta.
Di Jalan Raya Narogong Pangkalan 3, Bantar Gebang, Kota Bekasi, Senin pagi.
Truk kontainer menabrak sisi kanan truk sampah.
Akibat tabrakan ini, badan truk kontainer melintang menutup Jalan Raya Narogong.
Sopir truk mengalami patah tulang kaki dan dibawa ke Rumah Sakit Karya Medika Bantar Gebang.
Seorang pengendara motor juga terjatuh karena tersenggol badan truk.
Menurut sopir truk sampah, kecelakaan terjadi saat truk kontainer.
Melaju dengan kecepatan tinggi dari Bekasi Kota menuju Cileungsi, Bogor.
Ia menduga sopir truk kontainer menghindari tabrakan dengan kendaraan lain.
Dan banting setir ke kanan, tetapi malah menghantam truk sampah yang ia kemudikan.
Satlantas Polsek Bantar Gebang dan Dinas Perhubungan Kabupaten Bekasi.
Sempat mengalami kesulitan memindahkan badan truk yang melintang.
Evakuasi dibantu mobil derek berlangsung selama 3 jam.
Truk dalam perjalanan dari Karawang, Jawa Barat menuju pabrik kimia PT Chandra Asri Petrochemical. Truk terperosok setelah menghindari kendaraan lain yang berusaha mendahuluinya.
Menurut keterangan supir, dia banting setir ke kiri karena ada apa namanya mungkin saling nyalip kali.
Itu bahan kimia cair.
Pak, sejauh ini sih baru apa yang dirasakan oleh warga itu ya pusing sama bau yang menyengat.
Satlantas Polres Cilegon kemudian mengisolasi cairan kimia dengan pasir.
Dan memindahkan badan kendaraan menggunakan alat berat.
Ketika kejadian tersebut, kita langsung mengevakuasi warga yang ada sekitar.
Untuk menjauh dari tempat kejadian karena memang baunya menyengat.
Kemudian kita mencarikan karung yang berisi pasir untuk mengisolasi air.
Sehingga tidak air cairan tersebut sehingga tidak menyebar ke mana-mana.
Polisi juga berkoordinasi dengan Dinas Lingkungan Hidup dan perusahaan pemilik cairan kimia.
Imbas kecelakaan ini, lalu lintas yang mengarah ke Anyer dan kawasan industri sempat tersendat. Tim Liputan.